Hasil otopsi ulang Brigadir Noviansyah Yosua Huta Barat atau Brigadir J.
Akan diungkapkan Persatuan Dokter Forensik Indonesia atau PDFI pada Senin ini.
Otopsi ulang sebelumnya dilakukan di RSUD Sungai Bahar Jambi pada 27 Juli silam.
Otopsi ulang terhadap Brigadir J dilakukan pada Juli 2022.
Setelah ada permintaan dari pihak keluarga yang merasa ada kejanggalan.
Atas laporan otopsi jenazah saat pertama kali diserahkan.
Keluarga menemukan sejumlah luka-luka di tubuh Brigadir J yang tidak sesuai dengan klaim polisi.
Ketua Tim Dokter Forensik Gabungan Ade Firmansyah Sugiarto memastikan.
Pihaknya independen dan imparsial dalam proses otopsi ulang jenazah.
Pemeriksaan sampel dari otopsi ulang dilakukan di Laboratorium Patologi Anatomi RSCM.
Rentangnya saya nggak ingin terlalu menggebu-gebu, mungkin antara 4 sampai 8 minggu lah ya.
Sampai keluar hasil yang akan bisa kita berikan kepada pihak penyidik peminta.
Tim forensik pada Juli 2022 berhasil menemukan beberapa bekas luka dari jasad Brigadir Yosua.
Namun hal itu harus dipastikan lewat pemeriksaan mikroskopik.
Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta. Brigadir Yosua adalah salah satu
Ajudan Ferdy Sambo saat berstatus Kepala Divisi Propam Polri. Ia disebutkan tewas akibat ditembak.
Di rumah dinas Sambo di Komplek Polri Duren 3, Jakarta Selatan pada 8 Juli 2022. Saat awal kasus
Diungkap, polisi menyebutkan Brigadir Yosua tewas dalam insiden saling tembak dengan Bharada Richard Eliezer atau
Baradae. Peristiwa dipicu dugaan pelecehan Brigadir Yosua terhadap istri Sambo.
Namun belakangan kronologi peristiwa itu terbantahkan.
Sambo disebut menyuruh anak buahnya menembak Brigadir Yosua.
Dan sengaja membuat skenario untuk menutup-nutupi peristiwa itu.
Kini polisi telah menetapkan Sambo dan istrinya Putri Candrawati sebagai tersangka.
Termasuk ajudan Sambo, Barada Richard Eliezer, dan Bribka RR.
Asisten rumah tangga Sambo KM.
Juga menjadi tersangka dalam pembunuhan Brigadir J.
Kelima tersangka dijerat dengan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Subsidiar pasal 338 junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP junto pasal 56 KUHP.
Tim Liputan CNN Indonesia.